Ayo, kita keluar sekarang.
Jogoboyo gemblung.
Orang disekap nggak dikasih makan.
Malah dikasih minum terus menerus.
Sudah, sudah. Kalian tidak usah khawatir.
Istri saya sudah masak untuk kalian.
Selidiki, selidiki.
Walau bagaimanapun juga.
Tetap tidak boleh tuduh sembarangan.
Pak Joyo harus adil dalam menegakkan keadilan.
Jadi jangan asal menuduh.
Saya akan lepaskan mereka.
Tapi dengan syarat.
Mereka tidak boleh keluar dari desa ini.
Sebelum ada bukti.
Pak Jogoboyo.
Tuh.
Biarkan mereka tinggal di rumah saya.
Saya jamin mereka tidak akan kabur.
tidak ada disini
tidak ada disini
tidak ada disini
Aku
Kau akan menang.
Kau

Mak, gerakan itu terlalu sulit untuk saya.
Sepertinya saya tidak bisa.
Kamu itu mau mendapatkan Farida atau tidak?
Mau, mau, Mak. Saya sangat mencintai Farida.
Kalau kamu mau mendapatkan Farida, kamu harus mengalahkan Sembara.
Tapi guru pernah bilang.
Kalau saya bisa dengan mudah mengalahkan Sembara.
Asalkan Sembara tidak menggunakan cemeti Amarsuli.
Bukankah begitu, Guru?
Maka dari itu, kamu harus menguasai ilmu nurut bumi. Supaya kamu bisa menghindari lecutan cemeti sakti itu. Ilmu nurut bumi.
Ngapain kamu ada di kamarku? Ampun, Ndoro Ayu. Saya... Kurang ajar.
Kamu ya.
Tidak, Ndoro.
Saya tidak mencuri.
Bohong.
Kamu.
Kamu denger ya?
Sampai kamu berani bilang sama siapa pun di rumah ini.
Saya tidak akan segan-segan untuk membunuh kamu.
Ada apa ini?
Dia ingin mencuri kamarku, Laras.
Itu tidak benar.
Buktinya saja kamu telah masuk di kamarku.
Kamu telah membongkar kamarku.
Apa itu namanya kalau bukan untuk mencuri?
Bertahun-tahun Mbok Asih bekerja di sini.
Mana mungkin dia mencuri?
Tapi pada kenyataannya seperti itu, Laras.
Dia masuk kamarku tanpa izin.
Aku akan laporkan ini pada Kanjeng.
Supaya dia ditangkap.
Saya tidak mencuri, Ndoro.
Pergi kamu dari kamar ini.
Ayo, kita keluar sekarang.
Jogoboyo gemblung.
Orang disekap nggak dikasih makan.
Malah dikasih minum terus menerus.
Gimana ndak kembung?
Kalian tidak usah khawatir.
Istri saya sudah masak untuk kalian.
Saat ini perkaranya sedang diselidiki.
Jadi untuk sementara.
Kalian belum bisa pergi dari desa ini.
Sampai masalahnya benar-benar terbukti.
Kalian bersalah atau tidak?
Malah bagus, Pak.
Sesuai dengan rencana saya.
Saya tidak akan meninggalkan desa ini.
Sampai teka-teki pembunuhan ini terbongkar.
Selidik-selidiknya nanti saja.
Yang terpenting kita makan dulu.
Aku tidak akan membiarkan Sembara berkeliaran begitu saja.
Cepat cari dan habisi Sembara.
Akan kulaksanakan.
Cacing di perutku sudah hampir mati.
Suruh cacingmu sabar, Sir.
Aduh.
Ada kalajengking.
Aku belum kawin.
Bella, tolongin.
Waduh.
aduh aduh aduh
Ya.
Lagi-lagi aku gagal menghabisimu, Sembara.
Tapi aku punya 1001 cara untuk membuatmu binasa, Sembara.
Aku pasti akan membuatmu mati sengsara.
Aku benar-benar pusing tujuh keliling.
Kalau ada yang punya gagasan, coba bicarakan.
Siapa tahu bisa memecahkan persoalan yang gelap ini.
Menurut saya, kita harus mencari orang yang pandai.
Kita bayar pendekar sakti untuk menangkap pembunuh itu.
Jangan terburu nafsu.
Melihat dari caranya melakukan pembunuhan, sudah jelas.
Pembunuh itu menganut aliran ilmu hitam.
Siapa orangnya yang mengerti ilmu hitam?
Sudah ada berapa orang yang sudah jadi korban?
Kami mohon bantuan.
Rakyat sudah semakin gelisah dan ketakutan.
Saya tidak mau ada korban lagi.